Ya, perluasan jalur ganjil genap selama Asian Games diterapkan guna mengurangi kemacetan selama Asian Games berlangsung, khususnya di jalur menuju venue Asian Games.
Nah, seberapa efektifkah penerapan aturan ini? Kami punya penelusurannya.
Jelang Asian Games 2018 mendatang, Pemprov DKI Jakarta memperluas sistem aturan ganjil genap di beberapa ruas untuk mengurangi kemacetan.
Dan saat ini saya sudah berada di Wisma Atlet Kemayoran Jakarta Utara dan akan menuju ke Stadion Gelora Bung Karno Jakarta Pusat yang prediksinya hanya akan menghabiskan waktu 30 menit saja.
Saya akan mulai dari sekarang.
Setelah keluar dari Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Utara, kendaraan langsung diarahkan melewati Jalan Benyamin Sueb.
Salah satu jalur uji coba perluasan ganjil.

Kondisi jalur yang cukup lebar ini sangat lancar, bahkan ada jalur khusus kendaraan Asian Games.
Di sepanjang jalan ini pun banyak pemberitahuan tentang sistem ganjil genap yang akan dilakukan sejak pukul 6 pagi hingga 21 malam selama Asian Games. Yes.
Tidak hanya itu, petugas pun terus mengatur lalu lintas di sepanjang jalan.
Setelah jalur Benyamin Sueb,
Kondisi jalur masuk tol di Gerbang Kemayoran pun tergolong lancar di jam sibuk dengan kecepatan standar 60 km per jam.
Jarak 24 km dari Kemayoran hingga Senayan sempat mengalami kepadatan di beberapa titik.
Salah satunya di ruas jalan tol sekitar Grogol dan pintu keluar Senayan.
Namun selebihnya kondisi arus lalu lintas lancar.